Keluarga Lanyalla Mattalitti mengajukan gugatan pra-peradilan atas surat perintah penyidikan dan penetapan tersangka yang dikeluarkan oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Timur untuk Lanyala.
Sebelumnya Kejaksaan Tinggi menetapkan Lanyala sebagai tersangka kasus dugaan korupsi dan pencucian uang dana hibah Kadin Jawa Timur.
Humas Pengadilan Negeri Surabaya membenarkan kalau LaNyalla Mattalitti mengajukan pra-peradilan lewat anaknya Ali Afandi.
Gugatan pra-peradilan ini sudah diajukan pada Jumat minggu lalu, namun kemudian diperbaiki dan gugatan diajukan kembali pada Senin kemarin.
Dijadwalkan sidang gugatan pra-peradilan yang diajukan oleh pihak keluarga LaNyalla Mattalitti ini akan disidangkan pada Rabu 4 Mei 2016.
Di mana sidang pra-peradilan ini akan dipimpin oleh hakim tunggal dari Pengadilan Negeri Surabaya.
Terima kasih. Sebenarnya Jumat minggu kemarin itu sudah didaftar proper.
Yang kedua untuk LaNyalla yang diajukan oleh putranya, kemudian ada perbaikan hari Senin, dan hari Senin sudah ditunjuk hakim tunggalnya oleh unsur pimpinan Pengadilan Negeri Surabaya.
Terkait gugatan pra-peradilan oleh pihak LaNyalla Mattalitti, Kepala Kejaksaan Tinggi Jawa Timur mengaku siap.
Namun, gugatan ini dianggap tidak tepat karena tidak ada kaitannya dengan kasus dana hibah Kadin Jawa Timur yang dijeratkan kepada LaNyalla.
Sebenarnya saya juga mengharapkan hakim pra peradilan yang mengadili pra peradilan nanti ya harus adil ya, tidak memihak.
Sementara terkait batas waktu izin tinggal LaNyalla di Singapura yang telah habis pada 28 April 2016 kemarin.
Pihak Kejati masih menunggu kabar dari Imigrasi dan Kedubes Republik Indonesia di Singapura.
Wahyu Pratama, Surabaya.